Mantan pimpinan KPK Abraham Samad menilai menangnya Setia Novanto pada sidang pra-peradilan pertama melawan KPK tidak adil.
Abraham mengimbau agar sidang pra-peradilan kedua Setia Novanto diawasi bersama oleh publik.
Menurutnya pengawasan itu diperlukan agar lunturnya status tersangka Setnov pada pra-peradilan lalu tidak terulang. Saya yakin betul ya, saya tahu betul SOP yang ada di KPK.
Sebagai mantan pimpinan KPK, ia yakin lembaga antirasuah tidak sembrono dalam menetapkan seseorang sebagai tersangka.
Abraham yakin KPK telah memiliki bukti kuat untuk menjerat Setya Novanto oleh karena KPK memiliki keraguan.
Untuk kembali menetapkan Setnov sebagai tersangka kasus korupsi pengadaan KTP elektronik. Untuk pra-peradilan kedua ini saya sangat yakin bahwa KPK akan memenangkan, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, saya menghimbau kepada seluruh masyarakat termasuk media untuk mengawasi.
Jalannya pra-peradilan. Karena kalau kita tidak mengawasi secara ketat, saya yakin nanti kejadian pra-peradilan pertama itu akan terjadi.
Dan kalau KPK kalah kali ini, maka saya juga berkeyakinan bahwa persidangan itu tidak berlangsung fair dan adil.